Bisa kok. Asalkan Mang Diman itu harus mirip kayak abahnya Raya. Yang gagah. Ini perutnya begitu. Aden, si Mang Diman kudu juga Abah Raya. Si Diman teh kudu banyak nu dirombakna, dioperasi plastik, tah irungna atuh cut bray gitu, matana, bibirna, eta buukna, can botongna, Aden masuk aya aya we mahal operasi plastik teh.
Gusti. Jadi si Aden gak bisa tidur teh karena penasaran. Aduh, kumaha nya bibi ngomongna. Sabenerna.
Mada bibi juga tidak percaya atuh Aden. Tapi janji Aden ulah tersinggung, apalagi sampai marahnya.
Si Diman teh kan gini tadi teh ngomong sama bibi. Katanya si Diman teh disuruh beresin mobilnya mama.
Eh, lagi beres-beres gitu, si Mang Diman teh nemuin foto si Mama berdua sama laki-laki yang bertato.
Tapi da bibi juga tidak mungkin kalau si mama selingkuh teh. Malahan fotonya juga sekarang teh masih ada di
Si Mang Diman. Ih, nah jadi ketawa si Aden mah. Ternyata itu, Bi. Ya udah deh. Nanti Boy jelasin semuanya ke Mang.
Diman. Biar Mang Diman itu nggak berprasangka buruk.
Ya sudah tuh kalau begitu.
Panggilin si Mang Diman ya. Ya udah, Boy tunggu di sini ya, Bi ya. Ya udah, tunggu sebentar.
Memang gagah, keren selingkuhan nyonya teh.
Kabur dia, buru. Eh, naon Ira? Aduh, Diman Gusti, ieu mah bahaya euy.
Pasti Ira ngebocorin ya.
Aduh, Man, hampura pisan, Man. Da atuh kumaha Ira mah teu bisa bohong sama si Aden. Aduh, Ira gimana?
Irah. Di teh bisa kehilangan kerjaan ini teh Irah. Itu bener baik. Ah, ya kudu diterima salah sorangan kan.
Ira geus ngomong, eta jaga lambe, jaga mulut kamu, jangan asal ngomong aja. Jadi kan fitnah teh jiga kieu.
Rasakeun tah. Mau atuh Irah, tolong atuh Irah. Aduh, hampura, Irah mah tidak bisa nolong kalau masalah ini mah.
Oh, punten. Geus tuh si Aden geus nungguan, hayu. Sok buruan. Tolong Ira, tolong. Ih, sok geus buruan. Buruan.

Saya mau kerja di mana, Den? Jangan, saya udah betah pisan di sini, Den. Jangan, Den. Makanya man, yeuh nya, Irah mah.
Ngabejaan lamun Diman masih betah gawe di dieu sing bener gawe na. Ulah malah gosip.
Saya berjanji dan akan lebih rajin lagi, akan lebih giat lagi kerjanya dan.
Jangan pecat saya, Dan. Udah, Mang Diman. Lagian siapa yang mau mecat Mang Diman sih? Ira bilang.
Enggak kok. Boy cuma mau ngasih tahu aja sama Mang Diman. Kalau Mang Diman itu tuh udah
Salah paham. Mama tuh nggak mungkin selingkuh dari papa. Dan foto yang Mang Diman ambil itu
Cuma foto iklan buat iklan obat kuat. Oh, ya biar baik. Sembarangan. Jaga tah mulut. Ulah sembarangan ngomong. Fotonya mana?
Emangnya kalau jadi bintang iklan teh dibayar berapa, Den?
Duh, kurang tahu deh. Emang kenapa?
Kata mama mah 200 juta. Hah? 200 juta? Oh.
Pelatihnya dibayar. Kalau Mang Diman pengen jadi bintang.
Iklan bisa kok. Asalkan Mang Diman itu harus mirip kayak abahnya Raya.
Perutnya begitu. Aden, si Mang Diman kudu juga Abah Raya. Si Diman teh kudu banyak nu dirombakna, dioperasi.
Pasti irungna atuh cut bray gitu, matana, bibir.
Aden masuk aya aya we mahal operasi plastik teh, Den.
Udah bener bae.
Dari tadi tuh saya dituduh-tuduh mulu kayak gitu.
Dua, tiga.
Kamu tahu aja.
Foto ini tadi jatuh, Ma.
Terus Boy nemu di sana tuh.
Wah, ini pasti kerjanya Mang Diman.
Soalnya tadi kan mama suruh Mang Diman bersihin mobil.
Terus mama suruh bawa turun semua file sama tas mama.
Masuk ke kamar sini.
Eh, dasar Mang Diman.
Untung ketemu.
Takut kalau papa lihat papa cemburu loh.
Mama mau ngasih lihat papa.
Biar mama langsung yang kasih papa, jangan orang lain.
Oh, jadi kalian mau main rahasia-rahasiaan nih sama papa?
Kan gak ada rahasia di antara kita berdua, Pa.
Nggak boleh marah.
Udah ngomong aja.
Tapi papa nggak boleh pakai cemburu ya, Pa.
Papa jangan cemburu.
Kalau mama tuh lebih seneng foto sama papa daripada abahnya Raya.
Iya, Pa, beneran, Pa.
Siapa yang cemburu? Siapa yang marah? GR.
siapa yang cemburu
Kan.

Pintu kan gak.
Yang mama lakuin itu tuh ada salahnya juga, Ma.
Mama gak ngerti nih.
Kok salah sih, Boy?
Emang mama salahnya gimana?
Bukannya Boy mau nyalahin mama.
Cuman bagaimanapun juga.
Jadi mama kalau mau ngelakuin apa-apa.
Ini kan kerjaan.
Iya, Ma, kelihatannya sih biasa aja.
Cuman mama jangan salah loh.
Foto kayak gini bisa menimbulkan fitnah, Ma.
Katanya sih begitu, Ma.
Bukannya Boy sok tahu atau mau ngajarin Mama.
Aduh, jangan gak enak dong.
Mama udah penasaran.
Boy denger-denger nih ya sama orang ya.
Istri itu mau ngelakuin apa aja harus minta izin dulu sama suaminya.

aduh nokpor banget ya itu